Surat keputusan bersama empat menteri mengenai diskresi pelaksanaan pendidikan pada masa pandemi COVID-19.
Telah dilaksanakan di Surabaya, Jawa Timur semenjak awal Agustus.
Surat edaran nomor 7 tahun 2022 ini dilaksanakan dengan ketentuan.
Maka rombongan itu melanjutkan pembelajaran secara daring.
Jadi bisa yang lain, kelompok belajar yang lain boleh melaksanakan tatap muka.
Selebihnya, pengetatan protokol kesehatan dan capaian vaksinasi juga akan diprioritaskan. Alhamdulillah.
Vaksinasi juga di kalangan pelajar sudah bagus ya. Artinya kita melihat dari sisi vaksinasi di mana semua pelajar rata-rata yang usia pertama usia 11 sampai dengan 18 itu rata-rata sudah vaksinasi kedua. Nah, oleh karena itu untuk aktivitas pembelajaran tatap muka kita berharap tetap dilaksanakan seperti biasanya.
Namun pihak Satgas dari sekolah harus tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Karena tidak ada cara lain untuk kita menghentikan penularan COVID itu ya dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.

Sementara itu, Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI Jawa Timur memberikan dukungan.
Pembelajaran tatap muka tetap dilanjutkan dengan syarat pengetatan protokol kesehatan.
Rekomendasi IDAI berdasarkan temuan bahwa angka kasus meningkat.
Namun tingkat hunian di rumah sakit dan angka kematian tidak tinggi.
Tetap saja, tapi prokesnya diperkuat.
Karena lebih banyak kerugiannya dibanding keuntungannya dengan menutup PTM.
Sudah masuk, tidak sekolah lagi.
Ada permasalahan di daerah-daerah slum area.
Ya, itu mereka nggak punya koneksi dan sebagainya itu.
Prinsip IDAI Jawa Timur itu tidak bisa hitam putih gitu.
Oh, harus tutup, anu enggak.
Tapi kasus per kasus kalau memang ada diisolasi.
Dirawat di rumah atau kalau perlu di rumah sakit.
Isoman atau di rumah sakit, kalau sehat balik lagi.
Seminggu dilaksanakan diskresi pembelajaran tatap muka.
Satgas COVID-19 Surabaya menyatakan belum ada laporan satu rombongan belajar.
Dengan jumlah kasus terkonfirmasi melebihi 5%.
Capaian vaksinasi di Surabaya sendiri telah mencapai 133% untuk dosis pertama,
Persen untuk dosis kedua dan 50% untuk booster.
Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.